Mereka dimerdekakan karena mau berpindah agama.
Kalau Portugis itu kan Katolik, Belanda itu Kristen.
Nah, mereka bisa dimerdekakan karena mereka mau berpindah agama.
Lalu mereka dibawa waktu itu ke Kampung Tugu.
Nah, kira-kira tahun 1641 itu mereka dibawa ke situ.
Nah, dari situ tadi mereka memainkan apa namanya alat-alat yang mereka bikin sendiri.
Sejak abad ke-16, cikal bakal keroncong hadir menjadi warna hiburan di tanah air.
Musik keroncong bahkan sudah ada jauh sebelum Indonesia merdeka.
Saat masih bernama Batavia atau Cikal Bakal Kota Jakarta.
Sebuah kampung di Batavia Tenggara menjadi saksi lahirnya musik ini.
Kini, orang utara Jakarta menyebutnya Kampung Tugu.
Awalnya nggak terpisah dari masyarakat Kampung Tugu keturunan Portugis di zaman tahun 16.
Sebenarnya kita keturunan Portugis ini asalnya dari Malaka, Malaysia.
Ketika Malaka itu jatuh dari tangan Belanda di tahun 1645.
Kemudian keturunan Portugis itu ditawan, diasingkan ke Batavia.
Dan kemudian di Batavia ini sendiri sekitar 23 kepala keluarga itu dimerdekakan.
Artinya dikasih kebebasan untuk memilih.
Dibebaskan juga dari pajak oleh pemerintah Belanda.
Kemudian kita dilempar lagi, artinya diasingkan lagi ke Batavia Tenggara.
Kampung Tugu sekarang ini.
Guido Quiko adalah keturunan keempat yang memimpin orkes keroncong Kafrinho Tugu.
Grup musik keroncong ini menjadi saksi bagaimana keroncong lahir, tumbuh, dan berkembang sampai ke seluruh antero negeri.
Lahirnya keroncong sebagai musik Nusantara.
Tak terlepas dari sentuhan dan
mereka juga memiliki bakat musik orang portugis
Konon keroncong terlahir karena keturunan Portugis yang menjadi tawanan Belanda saat itu.
Sangat haus akan hiburan dan pesta yang biasanya dilakukan oleh leluhur mereka.
Kalau kita merunut sejarah itu, kita tidak boleh menutup mata.
Keroncong perkembangannya, sejarahnya adalah terpengaruh dari musik Portugis, Fado.
Itu kita tidak boleh menutup mata karena yang memperkenalkan musik diatonis pertama sekali mereka di Indonesia adalah Portugis dengan musik fadonya.
Ada yang khas dari alunan musik keroncong Tugu.
Yaitu penggunaan alat musik yang mereka buat sendiri secara turun temurun.
Yakni Frunga dan Macina.
Alat musik ini menyerupai okulele.
Namun, orang Jawa Tengah menyebut alat musik ini dengan sebutan cuk dan cak.
Secara fisik saya pikir sama.
Hanya mungkin peletakan.
Di tiap-tiap senar itu yang agak berbeda gitu.
Karena kita punya setelan sendiri di Marcina.
Itu kalau nada internasionalnya, senar bawahnya mereka menggunakan senar E.
Kalau kita ke A larinya.
Jadi banyak orang bilang bahwa kita ini Keroncong Tugu ini setelannya.
Kalau saya sebut sebenarnya keroncong ini sekarang ada dua aliran.
Aliran keroncong perdana yang dimainkan oleh kawan-kawan Kampung Tugu, Keroncong Tugu.
Sampai sekarang dengan instrumen yang masih sama seperti yang dulu dimainkan.
Sama keroncong yang pada umumnya lebih banyak dimainkan.
Cikal bakalnya mungkin kalau melihat sejarah.
Itu mulai dimainkan itu di Jawa Tengah, di Solo.
Nah, sekarang yang paling populer itu gaya itu yang dimainkan.
Dengan 7 alat yang tadi saya sebut.
Mulai dari flute, biola, kemudian gitar, cello, bass, cak, dan cuk.
Perkembangan Jakarta sebagai kota metropolitan.
Yang dihuni oleh pendatang dari seluruh penjuru tanah air.
Terutama Jawa, ikut mempengaruhi perkembangan musik keroncong di Indonesia.
Bahkan dari para pendatang inilah.
Keroncong mampu menyebar dengan pesat di kisaran tahun 1960-an.
Kalau kita kelompok semacam keroncong seperti itu.
Zaman Portugis, tapi masih belum bentuk keroncong.
Akhirnya mereka berasimilasi juga.
Dengan pengaruh datangnya Jawa, orang Jawa banyak juga yang di Jakarta kan ya.
Terus juga termasuk dibalikan lagi, dikembalikan lagi, berkembang lagi di Surakarta, ya di Solo, di Surabaya, ya.
Di Jawa Tengah, di Jawa Timur, keroncong berkembang.
Perkembangan ini juga ikut mempengaruhi syair dalam lagu lagu keroncong.
Syair dan lirik lagu keroncong mengalami perubahan dari masa ke masa.

Entah apa sampai.
Jadi sebelum tahun 20 itu sebenarnya liriknya sangat bebas ya.
Variatif lah di situ.
tetapi tahun seribu sembilan ratus dua puluh an sampai tahun seribu sembilan ratus tiga puluh an itu
Pantun itu lagi populer kala itu, sehingga.
Lirik-liriknya itu biasanya mengadopsi dari pantun-pantun yang.
Pada waktu itu dibawakan oleh para seniman ya mungkin ya.
Kemudian tahun 30.
Ke sini itu era perjuangan kan. Jadi
Lagu-lagunya banyak dipengaruhi oleh
Ya, situasi perjuangan.
Bianca Galletti, tres Pedra Kenti.
Eng bosonora lada musika.
Kampucina olenggo, olenggo.
Dan si mama dan si bapa laba laba laba ke.
Di Bandung, keroncong dapat masuk ke telinga anak-anak muda.
Di tengah aliran musik yang berkembang pesat.
Seperti rock, pop, jazz, dan musik underground atau metal.
Ketertarikan anak muda Bandung terhadap musik keroncong tak bisa dipandang sebelah mata.
Perlu perjuangan yang gigih untuk menarik anak muda Bandung.
Agar mau mendengarkan, memainkan, hingga akhirnya jatuh cinta dengan musik keroncong.
Universitas Pendidikan Indonesia adalah salah satu lembaga pendidikan.
Yang mencetak musisi keroncong di Bandung.
Di sini, keroncong masuk dalam mata kuliah di Fakultas Seni dan Musik.
Sekaligus melebar hingga ke unit minat bakat mahasiswa.
Setelah tahun 2000-an, sekitar sampai saat ini.
Di Bandung saja sudah lebih dari 20 grup keroncong pelajar.
Dari SMP, SMA, kemudian mahasiswa dan juga anak-anak muda.
Yang menggunakan mekanisme di luar.
Dari tahun ke tahun, minat anak muda Bandung terhadap musik keroncong terus meningkat.
Namun, anak muda Bandung yang mendalami musik keroncong justru mendapat tantangan.
Dari para senior mereka yang jauh lebih dulu mendalami musik keroncong.
Ini dikarenakan perbedaan pendapat.
Antara memperbolehkan mengawinkan musik keroncong dengan musik lain atau tidak.
Sedangkan di Bandung, permainan musik keroncong dengan cara ini justru mampu.
Keluar dari pakem yang sudah ada.
Misalnya kayak dalam vokal keroncong itu ada istilahnya gandul.
Kalau kita dengar keroncong Tugu, nggak ada gandulnya.
Gandul itu semacam kayak main musik jazz gitu loh.
Kayak gaya nyanyi dalam musik jazz yang swing gitu.
Jadi dia mainnya agak swing gitu.
Kan tidak mesti begitu.
Karena keroncong yang seperti itu.
Itu pengaruh memang tradisi Jawa.
Yang gaya vokalnya itu memang.
Diadopsi oleh musik keroncong.
Sehingga menyanyinya harus begitu.
Nggak mesti begitu.
Jadi coba kalian main saja musik keroncong itu.
Seperti interpretasi kalian.
Tetapi mereka harus memiliki pemahaman.
Akar budayanya keroncong itu sendiri.
Adalah satu dari puluhan grup keroncong.
Yang ada di Bandung.
bagaimana suatu keroncong ini berhasil berjalan dengan baik dan berjalan dengan baik
Sulitnya membangun grup musik keroncong di Bandung.
Di suatu hari tanpa sengaja.
Namun, pelan-pelan JJOK mulai menemukan cara.
Agar permainan musik mereka dapat diterima.
Salah satunya menggabungkan jenis musik lain ke dalam keroncong.
Oh Tuhan, ku cinta dia. Ku
Rasa cinta di hatiku.
Terus kemudian beberapa kali tanggapan.
Ada yang minta kita main di nikahan gitu.
Lagunya mulai request yang aneh-aneh ini kan.
Nah, udah mulai dari situ kita mulai explore.
Lagu-lagu yang sesuai dengan tema pernikahan.
asli ini berani
Es lilin mah, aduh nih, kelapa muda.
Keberhasilan JJOK ini.
Sekaligus membuat para personel mereka.
Mendapat berkah dari memainkan musik ini.
Sangat menjanjikan ya.
Buktinya saya pribadi bisa keluar negeri ya.
Ya, Kuala Lumpur waktu itu ya.
Dan itu merupakan satu apa ya?
Kehormatan buat saya.
Dan mungkin selanjutnya saya bisa keluar negeri lagi bersama JJOK.
Kalau boleh jujur, di JJOK sangat menjanjikan.
Kalau di yang lain saya nggak tahu ya.
Dulu tidak menjanjikan, sekarang sangat menjanjikan.
Menyulap berbagai lagu menjadi alunan keroncong.
Ternyata mampu menarik minat anak-anak muda Bandung.
Untuk mau mendengarkan dan memainkan musik keroncong.
Tolong ambilin sapu, ya.
Malam minggu kalau mau dateng, udah pasti aye tungguin.

Adalah jalan hidup Sundari Untinasih Sukoco.

Ia seorang penyanyi keroncong kenamaan.
yang tak main-main di kancah musik tanah air.

Perempuan kelahiran Jakarta 14 April 1965 ini.
Telah malang melintang lewat sejumlah albumnya.

Setahun silam, konsernya bertajuk Sundari Sukoco.

Keluasan untuk berkolaborasi dengan genre musik lain disajikannya dalam konser itu.
Selain Sundari, ada pula Tuti Mariati.
Ia masih ingat betul kejayaan musik keroncong di era tahun 80-an.
Saat rezim Orde Baru masih berkuasa.
Keroncong adalah musik yang wajib ada di tayangan stasiun televisi.
Ataupun diperdengarkan di radio milik pemerintah.
Di masa kejayaan keroncong itu pula.
Tuti menjadi penyanyi keroncong untuk istana kepresidenan.
Saya sampai Bapak SBY masih menyanyikan keroncong di istana.
Khususnya biasanya kalau tamu dari Malaysia, dari Brunei Darussalam.
Biasanya yang ditampilkan memang lagu keroncong.
Terus setiap ada 17 Agustus siang untuk jamuan para Wakapolri.
Sebagai penyanyi keroncong di istana.
Tuti mendapatkan banyak kesempatan untuk mempromosikan musik keroncong ke negara-negara lain.
Tuti biasa bernyanyi di hadapan tamu-tamu istana.
Hingga kepala negara yang berkunjung ke Indonesia.
Kini keroncong sudah memasuki usia lanjut.
Begitupun penikmat musik ini.
Dan sebagai seorang penyanyi keroncong senior.
Tuti masih setia meneruskan perjuangan.
Mempertahankan musik ini dari.

Lagu punya faktor kesulitan sendiri.
Mau kelenengan duduk di bawah.
Mau lagu Sunda.
Kata peribahasanya gitu.
Keroncong tadi yang seperti dibilang.
Semua punya faktor kesulitan sendiri-sendiri.
Kalau kita belajar.
Kita bisa menghargai.
Oh, itu lagu susah ya. Jadi kita.
Ih, penyanyi dangdut, apa sih itu penyanyi kampungan dangdut misalnya seperti itu.
Sekarang lihat dangdut.
Seperti apa hebatnya.
Kenapa? Karena terus digalakan, Mas.
Keroncong juga bisa seperti itu.
Boleh dikata yang berkuasa ya.
Pemerintah atau apa.
Mau menggalakkan keroncong.
Ditampilkan di TV.
Ini misalnya seperti ini.
Orang akan aware, akan melihat.
Oh iya, keroncong kita masih punya musik.
Keroncong itu bukan untuk istilah dilestarikan.
Kalau dilestarikan masuk museum.
Tapi terus digalakkan ke anak-anak muda.
Ada pendidikan tentang keroncong misalnya seminggu sekali di TV.
Entah TV apalah, TV swasta.
Mungkin bisa dimulai dari CNN.
Harus ada aksi, ada action yang nyata.
Bahwa kita memang butuh.
Campur tangan dari penguasa.
Tidak mudah menemukan penerus penyanyi keroncong.
Terutama anak-anak muda.
Yang mau menyanyikan lagu keroncong.
mereka bisa menggunakan lagu keroncong
Tolong ambilin sapu.
Punya perjalanan panjang sebagai musik Nusantara.
Keaslian irama Indonesia.
Adalah sebuah mahakarya.
Yang tidak datang begitu saja.
Rasa yang mendalam.
Hingga pembelajaran terus-menerus.
Agar musik ini tetap ada dan lestari.
Panggung-panggung yang memberikan ruang.
Bagi pemain dan penikmat musik ini.
Seperti juga kesetiaan Tuti kepada keroncong.
Hasrat merawat keroncong.
Juga kini dihidupkan kembali.
Lewat kiprah keroncong Tugu.
Dan sederet grup keroncong Nusantara.
Bahwa keroncong adalah perkara tua.
Dan ketinggalan zaman.
Bahwa keroncong adalah musik yang sangat indah.
Kau tak jangan kau tak.
Jauh.
kerajaan yang lebih baik
Ora.
adalah kerajaan yang lebih baik
Kau prajurit.
No.